Indonesia kini berada di urutan pertama negara dengan kasus COVID-19 tertinggi di Asia Tenggara.
Hingga Selasa kemarin, Satgas Penanganan COVID-19 mencatat total kasus positif di tanah air mencapai angka 1.099.687 orang.
Seiring meroketnya kasus aktif, kapasitas ruang perawatan pasien di sejumlah rumah sakit kian menipis.
Para tenaga kesehatan kewalahan dan meminta masyarakat tidak lengah karena pandemi masih berlangsung lama.
Dan berikut curahan para tenaga medis.
Sekarang sudah mulai semakin kritis, rumah sakit semakin penuh.
Rumah sakit tempat saya bekerja juga antrian pasien sangat banyak ya.
Jadi teman-teman yang belum terkena COVID harap hati-hati karena rumah sakit sekarang penuh.
Jangan sampai kita sakit.
Tenaga medis tidak minta dikasihani, kita tidak minta dibilang sebagai pahlawan.
Tapi tolong bantu meringankan beban.
Karena apa? Jika melihat pasien yang tidak bisa tertolong, kami tidak bisa menolong, itu beban mental sekali buat kami ya.
Saya sendiri juga pernah terpapar COVID-19 karena pada saat itu kasusnya memang sulit dan kondisinya emergency.
Sehingga kondisi satu kamar operasi itu mayoritas terpapar COVID-19.
Tentunya yang saya pikirkan pertama.
Kali pada saat itu adalah keluarga.
Karena saya harus melindungi keluarga saya.
Kalau saya terpapar, jangan sampai saya menularkan ke orang lain.
Jangan sampai saya menularkan keluarga saya.
Hari kami tetap kekurangan APD.
Akhirnya kami meminta bantuan beberapa donatur untuk menyumbangkan sarung tangan, masker, penutup kepala, bahkan baju APD.
Tapi syukurlah banyak yang sangat membantu kami dan mendukung perjuangan kami.
Pihak-pihak itu tidak akan pernah kami lupakan di hati kami.